sampai jumpa di video selanjutnya
Papa ada di sini.
Apa sebaiknya saya tunda dulu membicarakannya sama Papa?
Saya tahu benar papa itu seperti apa.
Lebih baik saya selidiki dulu.
Tapi ini sesuatu yang besar.
Saya benar-benar sudah mengalami sendiri kutukan ini.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Siapa tahu Papa punya jalan keluarnya.
Kamu masih kepikiran tentang kejadian tadi di pesta?
Jadi Papa udah tahu?
Seseorang mencoba untuk menculikmu.
Tapi kamu bisa mengatasinya.
Papa tahu semuanya.
Tapi Papa mencoba untuk membiarkannya.
Bahwa kamu sudah dewasa.
Dan kamu bisa mengatasi itu semua.
Tapi kamu tenang.
Karena kamu bisa mengatasi semuanya itu nanti.
Dan tidak akan terjadi lagi, Papa jamin.
Ini bukan soal penculikan itu.
Ada satu hal yang lebih besar, Pak.

Kutukan itu asli.
Karena Sakti sendiri yang menjadi tumbalnya, Pak.
Tidak pernah ada kutukan.
Terus ini apa namanya, Pak?
Kenapa tiba-tiba tangan Sakti berbulu dan keluar cakar?
Kenapa ini terjadi pada Sakti, Pak?
Tapi Papa membiarkan ini terjadi pada Sakti.
Kamu a priori dan takut selama ini dengan pekerjaan Papa.
Sakti bisa bedain yang mana halusinasi dan yang mana realita.
Sakti udah besar, Pak, udah 17 tahun.
Sakti yakin kalau ini tuh asli, Pak.
Papa sarankan kamu tidur.
Kamu istirahat dan tenang.
Kamu kelihatan capek.
Apa benar kalau Sakti ini anak kandung Papa?
Jadi selama ini kamu meragukan kasih sayang papa terhadap kamu.
Dan kamu yakin bukan anak kandung papa?
Kalau gitu kenapa selama ini, Pak?
Kenapa selama ini gak pernah ada sosok mama?
Papa bilang mama sudah meninggal.
Tapi sampai sekarang.
Sakti belum pernah ngeliat kuburan Mama.
Kamu ingin tahu? Ikut Papa sekarang.
Ma.
Sakti baru tahu kalau mama dimakamin di sini.
Gak pernah ngasih tahu ke Sakti kalau mama dimakamin di sini.
Penuh dengan kotoran dan daun-daun kayak gini, Pa.
Coba kalau papa ngasih tau ke Sakti.
Pasti Sakti akan beresin, gak bakal kayak gini, Pak.
Enggak.
Aku mau beresin kuburannya mama.
Tidak baik membersihkan kuburan malam-malam.
Besok kita masih bisa datang ke sini.
Tidak baik malam-malam begini kita di kuburan, Sakti.
Tapi Papa kenapa nggak pernah beresin kuburannya Mama?
Jangan buka luka lama Papa.
Papa merasa sangat sedih.
Karena Papa sangat mencintai Mama.
Papa berusaha melupakan dengan tidak mendatangi kuburan mama.
kasian juga papa
kasian juga papa
kasian juga papa
Tapi bagaimana dengan kutukan ini?
Aku gak mungkin berhalusinasi.
Ini sudah terjadi lebih dari satu kali.
Kapan ayah tiba?
Pendekar macam apa kau nih?
Kalau aku ini adalah musuh kau, kau pasti sudah tinggal nama.
Memanglah, kau ini persis sekali macam ibu kau.
Kau tak begitu pandai dalam silat.
Tapi kau pandai dalam bidang foto.
Dulu waktu ayah pertama kali jumpa sama mak kau tuh.
Ibu kau tuh datang ke kampung kami selalu membawa kamera ke mana mana.
Waktu ada acara di kampung kita.
Apa pun difoto sama dia.
Ya, jawab dulu pertanyaan Alam.
Bagaimana ayah bisa di sini?
Ada perlu apa ya?
Ayah sampai subuh tadi.
Naik bus sampai Pulau Gadung.
Ingin tengok bagaimana perkembangan kuliahnya anak ayah.
Lagi pula ayah sudah lama tidak berkunjung ke rumah nenekmu ini.
Kemarin malam itu ada pesta ulang tahun.
Teman kampus Alam.
Mau ada yang menculik Alina.
Tapi ayah jangan khawatir.
Alam tetap menjaga Alina kok.
Sesuai pesan ayah.
Lalu masalah seperti apa yang kau maksud ini, Nak?
Tapi yang menurut Alam aneh.
Ada begitu banyak mata yang mengincar Alina, Ayah.
Kejadian itu begitu cepat.
Sampai akhirnya Alam melihat.
Banyak orang terkapar.
Dan banyak bekas.
Menyerupai cakaran harimau.
Apa benar yang kau lihat itu memang cakaran harimau?
Bahkan alam melihatnya dengan jelas.
Lantas menurut kau itu cakaran harimau dari mana?
Tapi Alam melihat satu teman Alam.
Dia keluar dari mobil.
Dia meninggalkan semua orang yang berserakan.
Dengan pakaian yang robek, Rel.
Apa karena ini, Ayah?
Meminta Alam untuk menjaga Alina.
Alina itu siapa sih, Ayah?
Aku harus segera menemui Kumara.
Sebaiknya kau sekarang kuliah.
Tadi ayah sempat lihat jadwal kuliah kau.
Kau ada kuliah pagi ini.
Kalau alam kuliah.
Ayah siapa yang nemenin?
Ayah mau tengok.
Kawan lama ayah dulu.
Pertanyaan Alam belum ayah jawab.
Kalau ayah jawab.
Sudah sana, lebih baik kau berangkat kuliah.
Alam mau kuliah, tapi.
Ayah jawab dulu pertanyaan Alam.
Ayah akan jawab semua pertanyaan kau.
Dan akan ayah ceritakan semuanya.